Jalan yang menjadi akses menuju desa wisata Kedisan di Kabupaten Gianyar, Bali amblas sedalam 70 meter.
Video dan juga foto jalan terputus ini menjadi viral di media sosial.
Jalan di Desa Kedisan, Kecamatan Tegalalang, Kabupaten Gianyar ini amblas pada Selasa 12 September.
Dalam rekaman video udara terlihat lubang di tengah jalan ini menganga dengan lebar 30 meter dan kedalaman 70 meter.
Akibat peristiwa ini, sejumlah wisatawan yang hendak berkunjung ke desa wisata Kedisan harus mengurungkan niatnya.
Lantaran jalan tidak bisa dilintasi.
Selain untuk wisata, jalan ini juga menjadi akses masyarakat setempat menuju ke kantor desa Kedisan, pasar, dan juga sekolah.
Akibat jalan amblas, warga kini harus memutar sejauh 7 km dari jalur sebelumnya.
Ditemui pada hari Rabu sore, Kepala Lingkungan Desa Kedisan Komang Mahardika menuturkan bahwa jalan di desa ini sebelumnya sudah amblas separuh.
Lantaran tidak kunjung diperbaiki, kondisinya kemudian semakin parah dan lubang semakin besar.
Ia berharap agar Pemkab Gianyar segera membangun jalan baru agar warga bisa kembali beraktivitas seperti sedia kala.